Merasa dibohongi, ratusan supporter bonek menggelar unjuk rasa dan berniat menggeruduk Kongres Luar Biasa PSSI di Ancol Rabu siang.
Bonek merasa tertipu karena Komite Eksekutif PSSI yang berjanji akan memasukkan Persebaya dalam anggota federasi kabarnya akan diganti.
Ribuan bonek sempat bergerak menuju tempat KLB PSSI di Ancol Pademangan.
Rabu siang setelah berusaha keluar dari Stadion Tugu, Koja, Jakarta Utara, kepolisian yang berjaga dengan sigap menghalangi mereka.
Ketegangan pun terjadi, sehingga anggota kepolisian Resor Jakarta Utara mengimbau agar para bonek tak melanjutkan perjalanan ke Ancol.
Akhirnya polisi dan bonek pun bernegosiasi. Bonek memilih untuk menunggu agar tidak terjadi ketegangan.
Aksi geruduk bonek ke KLB PSSI ini dipicu oleh kabar akan digantinya Komite Eksekutif PSSI yang lama.
Padahal Selasa kemarin, salah satu komite eksekutif, Tony Aprilani, sudah bertemu dengan Bonek dan berjanji akan memasukkan Persebaya 1927 ke dalam anggota federasi.
Namun dengan kabar terbaru ini, Bonek merasa dibohongi, sehingga praktis surat pernyataan yang ditandatangani Tony Aprilani sebelumnya jadi tidak berlaku.
Kita mau hancurkan KLB. Kenapa? Ya, karena kita ditipu, Pak. Seluruh exco yang lama diganti semua dengan yang baru.
Harus. Kita jauh-jauh dari Surabaya membela Persebaya.
Sementara Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Sepakat jika keberadaan klub Persebaya Surabaya harus diakui.
Dan diikut sertakan dalam kompetisi resmi yang digelar PSSI.
Selain karena keputusan hukum Pengadilan Niaga Surabaya yang memenangkan Persebaya.
Sejarah juga mencatat Persebaya menjadi salah satu klub yang melahirkan PSSI.
Menpora meminta supporter Bonek untuk bersabar karena pengesahan memerlukan proses.
Menpora juga menganjurkan Bonek pulang ke Surabaya dan mempercayakan permasalahan ini kepada PSSI. Tim Liputan.